Oke Bang Bara, yang terakhir saya mau minta sikap Anda karena gini.
PAN menjadi salah satu untuk apa namanya kita lihat dalam pemilu kemarin.
Menjadi salah satu pendukung utama Prabowo Sandi.
Tidak hanya pendukung yang ikut ikutan.
Tapi juga ikut mendrive isu isu yang juga penting bagi koalisi Prabowo Sandi.
Yang saat ini punya posisi sentral juga di Partai Amanat Nasional.
Dan juga punya posisi sentral di koalisi Prabowo Sandi.
How do you think dengan Pak Amin?
How do you think dengan sikapnya?
How do you think dengan narasi-narasi yang dibangun selama ini?
Bahkan setelah pemilu usai.
Bang Bara sudah tahu sendiri di berita kita sudah tahu Pak Amin.
Terus menggelorakan apa namanya bahwa pemilu ini kecurang.
Bahwa hal hal yang buruk terjadi di pemilu ini.
PAN dan Prabowo harus protes?
Seperti itu gimana Anda lihatnya?
Ya, jadi itu juga salah satu tantangan bagi PAN.
Untuk bisa keluar dari trap 5 sampai 7%.
Itu mengurangi ketergantungan pada.
Ketergantungan berlebihan pada seseorang.
Iya, bisa katakan begitu.
Jadi kita ini kalau ingin menjadi partai besar.
Harus mempunyai sistem yang kuat.
Berlandaskan sistem, berdasarkan institusi.
Bukan berdasarkan satu orang, ketokohan.
Yang terlalu mendominasi.
Dan kita lihat sejarah, partai yang tergantung pada ketokohan itu.
Pada akhirnya tidak bisa berkembang dan bisa juga hancur.
Anda lihat Pak Amin Rais?
Jadi di sini juga PAN harus, itu tantangan terbesar.
Bagaimana untuk bisa melepaskan ketergantungan itu.
Dan artinya untuk itu perlu ada juga orang yang juga berani bersikap kritis.
Seberapa sepakat Anda dengan narasi-narasi yang dibangun Pak Amin selama ini?
Ya, saya sering juga.
Apa, saya ada beberapa yang mendorong saya untuk mengkritik terbuka.
Misalnya soal people power itu.
Dan sudah tidak relevan lagi dalam suasana demokratis sekarang.
Saya kan terbuka mengatakan begitu pendapat saya.